Bahwa semangat Demokrat untuk menyongsong perubahan dan perbaikan bergolak.
Biasa. Terima kasih. Kita siap bergerak bersama. Kita siap menyongsong kemenangan.
Bersama. Siap merapikan barisan? Siap untuk solid?
Kita akan memulai sebuah perjalanan panjang.
Membutuhkan stamina, membutuhkan kesiapan, membutuhkan ketangguhan.
Dan insya Allah menyaksikan yang hadir di sini, kita optimis bisa melewati ini semua.